Kakek ini bernama Kerto yang berusia 103 tahun, warga desa Ranupani di Lumajang, Jawa Timur.
Nah, kakek yang akrab dipanggil Mbah Kerto ini merupakan petani sukses di desanya.
Lantaran punya lahan pertanian seluas 30 hektare yang ia tanami kentang, bawang merah, dan juga sayur kol.
Dalam satu kali panen, Mbah Kerto bisa mendapatkan uang hingga 1,3 miliar rupiah.
Mbah Kerto membeli mobil baru untuk menunjang mobilitasnya sehari-hari.
Baik untuk pergi ke lahan pertanian ataupun kebutuhan lainnya.
Nah, di garasi Mbah Kerto ada 2 mobil niaga, kemudian ada 3 mobil bak terbuka.
Dan 3 truk yang biasa digunakan untuk mengangkut hasil panen di lahan pertaniannya.
Sehari-hari penghasilan dari mana sih, Mbah? Lah ya jual kubis, jual kentang itu punya hasil banyak, jadi beli mobil tidak habis pasti kebanyakan wangi. Oh.
Sampai saya bungkus sak itu, ya di sak nggak cukup.
Oh. Dompet gak sedang enggak. Wong lebih 10 kilo.